Mulai Jumat kemarin, tiket arus mudik dan balik Lebaran kereta api sudah bisa diperoleh calon penumpang di situs online PT Kereta Api Indonesia.
PT KAI sengaja menjual tiket Lebaran jauh-jauh hari agar tidak terjadi penumpukan mendekati hari Lebaran.
Mulai Jumat kemarin, PT Kereta Api Indonesia (PT KAI) sudah mulai menjual tiket Lebaran untuk segala jurusan.
Penjualan dilakukan melalui sistem online yang tersebar pada website PT KAI.
Dengan sistem online ini, masyarakat sudah bisa membeli tiket untuk keberangkatan 15 Juni 2017 atau H-10 hingga kepulangan H+.
Meski tiket sudah dapat dipesan mulai sekarang, namun penjualan tiket masih untuk kategori kereta reguler.
Sampai saat ini belum menentukan berapa kereta tambahan yang akan dioperasikan nantinya.
Selain mulai menjual tiket pada

Kai juga tengah mempersiapkan peningkatan kapasitas dan pelayanan untuk menghadapi musim Lebaran 2017 yang akan jatuh pada bulan Juni.
Peningkatan ini diharapkan dapat memberi kepuasan dan kenyamanan kepada para penumpang kereta api. Tim Liputan.